Inilah Pantai Bangsring yang ada di Desa Bangsring,
Kecamatan Wongsorojo, Banyuwangi, Jawa Timur.
Semenjak dikelola oleh kelompok nelayan setempat.
Kawasan wisata Bangsring Underwater.
Atau biasa disebut bundar.
Kini menjadi pilihan wisata favorit.
Pantai Bangsring menawarkan keindahan pantai.
Serta panorama keindahan alam bawah laut.
Dengan melakukan snorkeling atau diving di rumah apung.
Untuk bisa berwisata snorkeling,
Pengunjung cukup membayar sewa alat lengkap sebesar Rp30.000.
Untuk menuju lokasi snorkeling,
Pengunjung harus menaiki perahu menuju rumah apung.
Sesampainya di sana,
Barulah pengunjung akan snorkeling ditemani pemandu.
Berbagai jenis terumbu karang dan ekosistem laut.
Dengan mudah dilihat dari tempat ini.
Pengunjung juga bisa melihat apartemen khusus ikan hias.
Yang dibangun nelayan setempat.
Serta sensasi berenang dengan ribuan ikan hias.
Berbagai jenis di bawah laut.
Selain menyajikan keindahan alam bawah laut,
Pengunjung juga bisa melepas lelah.
Sembari memberi makan ikan.
Selain itu, pengunjung juga bisa merasakan sensasi berenang.
Bersama ikan hiu yang berada di keramba apung.
Untuk wisata di
Snorkeling di Bangsring ini cukup menarik.
Banyak ikan-ikan yang bagus.
Terumbu karang juga bagus di bawahnya.
Kemudian apa ya, luar biasa.
Banyak sih ikan-ikan.
Dan yang terus sama terumbu karang juga kan bagus-bagus.
Pada hari biasa pengunjung yang datang.
Berkisar 250 sampai 300 orang per hari.
Namun setiap akhir pekan,
Jumlah pengunjung yang datang mencapai 500 hingga 750 orang per hari.
Ini mungkin menjadi salah satu obat bagi masyarakat.
Atau wisatawan yang selama ini lagi jenuh lagi.
Di dalam rumahnya karena tidak bisa keluar.
Sehingga wisata alam, terutama wisata bawah laut.
Seperti yang ada di tempat ini.
Menjadi salah satu daya tarik kunjungan utama.
Bagi para pengunjung atau wisatawan untuk datang.
Untuk memasuki tempat wisata ini,
Para pengunjung harus mematuhi protokol kesehatan.
Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.